Bapak, kata ibu kan Bapak udah meninggal.
Enggak, bapak masih hidup.
Sayang, Dewi pegang ini ya.
Kamu pegang ini. Sini, sini, sini, sini.
Kamu pegang cincin ini.
wih mantap banget ya
Katanya gue denger-dengar tuh.
Daerah sini bahaya.
Suka ada pembunuhan, perampokan,
Gue pulang duluan ya.
Kalau aja Satria ada di sini.
Hatiku pasti merasa tenang.
Karena Satria pasti akan menolong aku.
Dari orang-orang jahat.
Gimana kabar kamu sekarang?
Kamu kok di sini?
Iya, Wi, aku kepikiran kamu terus.
Lagian aku juga nggak tega ngeliat kamu pulang sendirian.
Kamu kok bisa tahu sih aku kerja di sini?
Dulu kan aku pernah bilang sama kamu.
Meskipun aku buta, tapi mata aku ada di mana-mana.
Lagian aku juga nggak tega ngeliat perempuan baik seperti kamu pulang sendirian.
Aku dengar kamu pindah rumah ya.
Alhamdulillah aku baik, Sat.
Iya, ada sedikit masalah di kontrakan yang lama.
Sekarang aku tinggal dekat kafe di mana aku kerja.
Kamu sendiri apa kabar?
Aku alhamdulillah baik-baik.
alhamdulillah baik baik aja wi
Kamu nggak mau tanya keadaannya Andre?
Kamu tahu nggak? Besok dia masuk kantor loh.
Andre udah masuk kantor.
Berarti dia udah benar-benar bangkit ya.
Iya, keadaannya mulai membaik, Wi.
Dan itu sedikit banyak karena jasa-jasa kamu.
Kalau enggak, nggak mungkin dia seperti itu.
mungkin dia seperti itu
Di mata Andre, aku cuma seorang penipu.
Gadis yang terima uang untuk berpura-pura jadi orang yang dia cintai.
Kamu kedinginan ya?
Kamu kedinginan deh kayaknya.
Kamu pakai jaket aku ya.
Udah nggak apa-apa, kamu pakai aja.
Itu jaket kesayangan aku loh.
Dan.
Aku nggak mungkin kasih jaket itu kepada seorang penipu.
Itu artinya kamu bukan penipu.
Kamu hanya melakukan itu semua demi kebaikan dia.
Kamu tahu nggak?
Meskipun mata aku buta.
Aku bisa merasakan dan melihat di dalam hati aku.
Kalau semua yang kamu lakukan itu tulus, Wi.
Sat. Maaf. Sat.
Makasih ya kamu udah nemenin.
Udah, kamu simpan aja.
Kamu simpan aja jaket aku ya.
Biar kamu selalu ingat omongan aku.
Kalau aku bilang kamu itu bukan penipu.
Ada apa sih, Ma?
Kenapa kamu senyum-senyum ceria banget?
Ulet bulu minum susu kena diare.
Satria, besok itu Andri mulai kerja.
Udah deh, Mama nggak usah besar-besarin masalah ya.
Justru kita harus makasih banyak sama Andre.
Karena dengan dia masuk kantor kan berarti kerjaannya Satria.
Di kantor ada yang ngebantuin.
Udahlah, ngomong-ngomong nggak usah ngaco.
Kamu kok jadi anak keras kepala.
Udah ya, Satria mau ganti baju dulu.
udah ya satria mau ganti baju dulu
Kan anak kecil yang mirip banget sama aku.
Aku gak kenal kamu.
Kayaknya tuh aku sedih banget kalau kamu kayak gini.
Kamu harus bangun.
Kenapa dari kecil sampai sekarang?
Aku selalu mimpi tentang anak kecil yang mirip aku.
Apa dia kembaran aku ya?
Kenapa ibu nggak pernah cerita ya?
Kagak ada isinya.
Gustaf menyesal, Bu.
Tunggu dong, Wi.
Aku tahu.
Akang udah nyesel, Wi.
Akang nggak akan melakukan kayak gitu.

Ninggalin Akang sendirian.
Kita kan udah tunangan, Wi.
Tapi Dewi udah keburu sakit hati.
Dewi nggak bisa percaya lagi sama Akang.
Hubungan pertunangan kamu sama Dewi.
Mana Bu Halimah pakai
Putusin hubungan pertunangan gua sama Dewi lagi.
Makin susah hidup gua, makin susah.
Hah, kenapa gue mesti sedih?
Kan masih ada.
gue bisa ngejar dia
Gue bisa ngejar dia.
Kalau gue bisa dapetin dia, hidup gue bakalan terjamin.
Mama, Nenek udah nggak usah nganterin aku.
Aku bisa sendiri.
Emangnya kenapa sih?
Nenek kan pengen mendampingi kamu di hari pertama.
Mama juga mau nganterin anak mama kembali ke kantor lagi.

Tapi cuman Ah, nenek kan harus lihat. Mana.
Maksudnya Satria harus pindah ruangan?
Sesuai jabatannya ruangan Andre harus lebih besar.
Ruangan Satria kecilan.
Gitu.
Nenek, nenek, nggak usah, nggak usah.
Aku bisa di ruangan yang sama dengan Satria atau.
Atau di ruangan yang beda dengan Sandra juga nggak apa-apa.
Betul sekali, satu ruangan aja deh kerja sama-sama.
Enggak, bisa, nggak bisa.
Ruangan Andre, ruangan Andre.
Satria lain lagi dong. Tapi.
Biar Satria aja yang pindah. Mama nggak usah besok.
Cari masalah ya. Tuh.
Satria nggak apa-apa kan? Kamu dengar sendiri barusan.
Ini nggak adil.
Burung unta nyelam di kolam es.
Lama-lama beku jadi arca.
Harusnya kamu protes, bukan iya-iya aja.
Yuk, berangkat yuk.
Pagi-pagi sudah sarapan pantun. Yuk. Aduh, aku bilang.
Bapak, kata ibu.
Masih hidup. Ini bapak.
Kamu pegang ini. Sini, sini, sini.
kamu pegang cincin ini
Aku pengen ketemu Bapak.
Tapi gimana mungkin aku ketemu Bapak?
Kalau kata ibu, bapak udah meninggal.
Tapi nggak tahu kenapa, Dewi yakin kalau Bapak masih hidup.
Pak, suatu hari nanti pasti kita ketemu.